Mereka patuh untuk melakukan manajemen yang baik.
You can listen Katadata Podcast on our website,
BRI, they focus also on the SMEs.
Kita akan juga perlu membangun talenta-talenta AI untuk bidang pertanian.